Banjir bandang yang terjadi di Bogor akhir pekan lalu mengakibatkan pemakaman di Kampung Bubulak, Kecamatan Ciomas terbawa arus, bahkan sebagian di antaranya hilang.
Kejadian ini membuat warga panik, apalagi banyak isi makam yang terbawa arus Sungai Cisadane itu kini tersisa di tepi sungai.
Warga pun berupaya memindahkan seluruh makam, terutama yang berada di bibir sungai.
Inilah suasana pasca banjir bandang di Kota Hujan Bogor.
Belasan makam di Kampung Bubulak, Desa Laladon, Kecamatan Ciomas, Kabupaten Bogor, hilang terseret air Sungai Cisadane Senin pagi.
Sisa-sisa isi makam masih tersangkut di bibir sungai.
Jebolnya tanggul pembatas makam oleh luapan air ini membuat warga panik.
Warga membongkar makam dan memindahkannya karena takut terjadi banjir lagi saat hujan deras turun.
Warga ini yang mau memindahkan almarhum sama ahli warisnya yang kena terdampak.
Banjir 11 yang terbawa arus air itu. Terbawa arus.
Hingga kini pihak berwenang belum memastikan jumlah makam yang hilang akibat banjir bandang ini.
Diketahui areal pemakaman warga ini sudah ada sejak 40 tahun silam.
Beni Akbar, Bogor.